Beberapa lembar uang kertas ini mungkin memiliki banyak kenangan.
Bagi generasi milenial atau yang lahir tahun 1980-an,
Boleh jadi pernah membeli jajan dengan pecahan uang ini.
Generasi baby boomers pasti tidak asing dengan gambar ikonik Dr. Sutomo.
Pada pecahan uang kertas Rp1.000 rilis tahun 19.
Aneka gambar pada uang kertas ini adalah hasil karya seorang engraver.
Atau pengukir gambar.
Salah satunya adalah kakek Sudirno.
Ya, Sudirno merupakan seorang pengukir gambar.
Pada beberapa uang kertas Republik Indonesia periode lampau.
Dari sekian banyak hasil karyanya,
Salah satunya adalah gambar R.A. Kartini pada uang kertas pecahan Rp10.000.
Sudirno bekerja di Perusahaan Umum Percetakan Uang Republik Indonesia.
perumperuri di tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Kini Sudirno yang berusia 79 tahun menetap di Dusun Ketro,
Desa Petung Sinarang, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Ia mengawali karir di Peruri dari seorang petugas kebersihan.
Sudirno muda yang memiliki bakat menggambar.
Memberanikan diri menunjukkan sketsa miliknya ke atasan.
Nasib mujur datang, karya Sudirno dinyatakan layak.
Sejak itu, Sudirno menjadi pengukir gambar mata uang kertas Republik Indonesia.
Bahkan ia sempat berangkat ke Inggris untuk memperdalam teknik mengukir pada uang kertas.
Proses melukis uang kertas membutuhkan waktu sekitar 2 bulan.
Sudirno harus memikirkan lokasi wisata yang tepat karena akan dilihat seluruh dunia.
Dari mana toh, Pak? Inspirasi.
Kan wonten koleksi buku ngaten.
Kita juga punya referensi bahwa panorama pun lingkungan itu perlu dipublikasikan.
Supaya luar negeri tahu.
Oh, Indonesia itu.
Di hari ulang tahun ke-76 Republik Indonesia,
Sudirno berharap pada generasi muda menjaga persatuan kesatuan.
Mengingat sulitnya perjuangan meraih kemerdekaan yang dilakukan para leluhur bangsa.